Tentang kasus dugaan penodaan agama.
Kepala Kepolisian Republik Indonesia Jenderal Tito Karnavian.
Mengimbau umat Islam agar bersama-sama.
Mengawal kasus dugaan penodaan agama.
Yang dilakukan Gubernur Nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Ya, ia juga berharap agar masyarakat ini tetap berpegang.
Kepada hukum dan mematuhi proses hukum yang berlaku.
Tito hadir di Masjid Al Riyad Kwitang, Jakarta pada Minggu pagi.
Untuk memberikan arahan bagi jemaah majelis.
Ya, dalam kesempatan ini mantan Kepala Kepolisian Daerah Metro Jaya.
Yang mengenakan baju koko ini lengkap dengan peci dan sarung.
Mengajak media massa juga turut berpartisipasi.
Membantu publik melihat kasus ini secara terbuka.
Saya sekali lagi sebagai Kepala Kepolisian Negara Indonesia yang kebetulan sekarang ini kembali tugas menangani kasus ini, kita akan jalankan segera, selesaikan segera, kita limpahkan ke kejaksaan segera. Setelah itu urusannya.
Jaksa nanti kita dorong mudah-mudahan segera juga ke pengadilan.